Sedan merek Oldsmobile 98 keluaran 1977 ini ikut berkeliling kota Mojokerto, Jawa Timur pada Minggu siang.
Mobil ini sangat bersejarah karena bekas milik Presiden Soekarno dan dulu disimpan di Wisma Yaso.
Bersama mobil-mobil kuno lain, sedan milik Presiden pertama Indonesia ini berhenti di SD Purwotengah, Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto.
Di sekolah ini, Soekarno menempuh pendidikan dasar yang di zaman Belanda bernama Sekolah Ongkoloro.
Itu selaras dengan salah satu prioritas pemerintah Kota Mojokerto dalam rangka mewujudkan Kota Mojokerto sebagai kota wisata yang berbasis sejarah dan budaya.
Kebetulan dari penggemar mobil antik Indonesia ini ada yang memiliki mobil RI 1 atau bekas mobilnya Presiden Soekarno.
Hingga saat ini, kondisi mobil masih terawat baik dan dimiliki Budi Cahyana, warga Surabaya.
Oldsmobile 98 ini adalah satu dari 120 mobil kuno yang ikut city tour di Mojokerto yang digelar penggemar mobil kuno.
Yang dianggap kuno ya, yang dianggap antik, yang tergabung di Perhimpunan Penggemar Mobil Kuno Indonesia itu adalah mobil pre-war.
Jadi mobil sebelum perang sampai mau tahun.
Itu yang sementara ini disepakati di Musyawarah Nasional PPMKI bahwa tahunnya antik itu mobil kuno ini sampai 79.
Pameran dan city tour mobil kuno ini sekaligus memperkenalkan wisata Majapahit dan sejarah di kota Mojokerto.
Tur berkeliling kota dan disuguhi pemandangan Sungai Brantas, jembatan ornamen Mojopahitan, serta monumen Tribuana Tunggal Dewi.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.